Ketahuan sama ibu panti.
Kalau pernikahan kita ini gak beres.
Begitu ceritanya, Pak, Ma.
Andin ada di dalam nggak, Ma?
Andin gak ada.
Dia nggak datang ke sini.
Andin pasti di dalam kan?
Andin gak ada di sini.
Kamu kenapa nyari Andin?
Lagi ribut ya?
Makasih ya.
Terima kasih, Bu.
Ini teh Andin.
Kumaha damang?
Alhamdulillah semuanya sehat.
Aku boleh nggak berapa hari nginep di sini?
Ya boleh atuh.
Ini kan rumah peninggalan.
Almarhumah nenek kamu.
Nenek kamu pasti seneng.
Ibu buatin minum dulu.
Harusnya hari ini adalah 2 bulan pernikahan aku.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
Aku malah tinggalkan rumah suami aku.
Al pasti cemas.
Bukan karena dia cinta sama aku.
Tapi karena dia takut.
Takut.
masalah pasti cemas
Kalau pernikahan kita ini gak beres.
Begitu ceritanya, Pak.
Saya sudah berbohong soal mama saya.
Saya akui saya salah.
Makanya saya minta tolong sama papa, sama mama, bantu saya untuk cari Andin.
Kenapa, Al? Kenapa harus berbohong?
Sebetulnya saya cuma menunggu waktu yang tepat untuk memperkenalkan mama, papa, Andin ke mama saya.
Saya juga nggak tahu malah situasinya jadi kayak gini, Pak.
Kok nggak lihat Bu Rosa ya?
Aneh. Masa iya sih Bu Rosa nggak datang ke pernikahannya anaknya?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
Katanya lagi perawatan gitu.
Bantu saya untuk ketemu sama Andin, Pak.
Saya harus ketemu sama Andin, pasti harus minta maaf sama Andin.
Papa udah coba telepon berkali-kali dan handphonenya nggak aktif.
Kata mama, handphonenya rusak.
Atau mungkin juga Andin matiin handphonenya karena dia nggak mau ngomong sama kamu.
Karena dia masih sedih dan kesal sama kamu.
Al, kamu tuh, kamu cinta gak sih sama anak saya?
Kenapa bikin Andin sedih terus?
Kamu itu mempermainkan kebahagiaan anak saya.
Jangan bikin dia sedih.
Saya salah, Pak.
Kalau dengan memukul saya, Papa bisa maafin saya.
Silahkan pukul saya, Pak.
Saya terima.
Apa?
akan membuat andin gak bisa menang
Pukul kamu akan membuat.
Andin gak sedih lagi.
Supaya Andin gak sedih lagi.
Tapi enggak kan?
Jelasin semuanya ke dia.
Satu hal lagi.
Kamu gak usah datang ke sini lagi ya.
Kalau belum ketemu Andin.
Saya minta maaf.
Permisi. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Pak, udah ya, jangan terlalu kamu pikirin.
Kamu juga harus pikirin kesehatan kamu kan?
Selamat malam, Pak.
Kalau tadi teh Neng Andin datang ke rumah.
Terus sekarang Andin masih sama ibu nggak?
Saya mau bicara dong.
Tapi besok saya balik lagi.
Mau beres beres rumah.
Yaudah, terima kasih ya Bu, udah ngabarin saya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Alma yang telpon.
Yang di Bogor, rumah Oma.
Andin pakai kabur lagi ke Bogor.
Ya pasti karena dia sangat kesel.
Sangat sedih sama Al.
Ya udah kalau gitu kamu sekarang telepon Al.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
Jadi Al kan bisa langsung jemput, Pa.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
Aku gak akan ngasih tahu Al.
Nanti kalau Andin siap, dia akan kasih tahu sendiri.
Aku setuju kalau Andin dan Al ini menyelesaikan masalah sendiri.
Dan biar Al tuh ada perjuangannya.
Besok aku akan telepon lagi Bu Alma untuk memastikan kondisinya Andin.
Kamu di mana sih, Nin?
Sekarang aku lagi ada di rumah oma, Mas.
Yang dulu aku pernah ceritain sama kamu.
Aku gak tahu kamu masih ingat apa enggak.
Karena menurut kamu aja, Mas, pernikahan aja gak penting buat kamu.
Gimana dengan percakapan kita?
Kamu sadar nggak saya tuh lagi nyariin kamu?
Aku di sini, Mas, sendiri.
Dan waktu dulu papa, Mas.
Tapi sekarang udah beda, Mas.
Sekarang aku mau kamu.
Untuk menjemput aku dari kesendirian ini, Mas.
Saya yakin saya pasti bakal temuin kamu nih.
Saya nggak suka penolakan.
Jadi awas kalau kamu nolak ya.